Baiklah, kita ke informasi selanjutnya. Sebuah jam tangan yang bisa mendeteksi gejala stroke dikembangkan para peneliti di sebuah kampus di Bandung, Jawa Barat.
Kelebihan lain yang dimiliki oleh jam tangan ini adalah sinyal pengguna jam tangan bisa dipantau secara real time dengan aplikasi.
Gangguan irama jantung yang ditandai dengan denyut jantung cepat dan tidak beraturan merupakan indikasi gejala stroke.
Gangguan jantung yang dalam istilah medis dikenal dengan nama atrial fibrilasi ini kini dapat dideteksi oleh sebuah jam tangan.
Jam tangan yang diberi nama SIHEDAF atau singkatan dari Sistem Hemat Energi Detektoral Atrial Fibrilasi ini akan membunyikan alarm jika penggunanya terindikasi gejala stroke.
Alarm yang menyala tidak hanya memberi informasi bagi pengguna jam tangan, tapi juga pada aplikasi yang bisa dibuka di komputer ataupun ponsel.
Teknologi Sihedap sudah mulai dikembangkan sejak
2016, namun baru sejak 2018 dibuat dalam versi jam tangan oleh Center for Human Centric Engineering Universitas Telkom Bandung.
Si Head Up memiliki sensor denyut jantung di belakang jam tangan yang jika digunakan sinyal denyut jantung bisa langsung tampak di layar jam.
Namun Siadap juga memiliki teknologi yang dapat mengirimkan sinyal itu secara real time sehingga sinyal denyut jantung bisa dipantau di mana saja.
Kita kirim sinyal itu melalui ini tethering, menggunakan tethering ke server.
Di server nanti diolah menggunakan machine learning sinyalnya tersebut.
Nah, nanti kalau ini hasilnya akan ditransfer ke Android.
Jadi alertnya tadi di Android.
Jadi pasien, dokter itu bisa membuka Androidnya ataupun konsul lewat web.
Kalau dokter kan karena pasiennya yang diamati kan banyak.
Penelitian yang didukung oleh Kementerian Riset dan Teknologi ini melibatkan tim dari Fakultas Kedokteran Universitas Brawijaya Malang.
Sebagai tim yang memvalidasi SiHeadUp dari segi medis.
Namun untuk dapat digunakan secara luas, Syhedaf harus lebih dulu melalui uji klinis.
Bidang kedokteran bukan satu-satunya jurusan yang terlibat untuk membuat jam tangan pendeteksi gejala stroke ini.
Pengerjaan SIHEDAP melibatkan total lebih dari 20 peneliti dari Fakultas Teknik Informatika, Teknik Elektro,
Produk dari Universitas Telkom Bandung.
Setiap peneliti itu memiliki tantangan yang berbeda dalam mewujudkan Sihedaf.
Kesulitannya itu dalam pembuatan hardware-nya itu karena dalam percetakan.
Karena kalau di dalam negeri kita hanya bisa mencetak sampai dua layer, dua lapis PCB saja.
Tapi kalau kita mencetak di Cina atau di luar itu kendalanya adalah di waktunya.
Itu menyesuaikan dengan PCB-nya.
Soalnya kan PCB-nya kan gedean.
Terus pengennya kecil cuman nggak bisa menyesuaikan.
Sama ini apa nih? Buat jam tangannya itu sendiri nggak bisa disesuaikan.
Soalnya kan jam tangannya itu kan nggak dibuat.
Itu dibeli di luar, impor.
Sejak dikembangkan pada tahun 2016, SiHadap sudah mendapatkan dua penghargaan dalam ajang penghargaan teknologi informasi internasional.
Yaitu Merit Award pada Apikta.
Award 2016 di Taiwan.
Dan medali perak dalam TIC Monas 2016 di Malaysia.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.